Pemohon 117 yang mulia. Mohon maaf terlambat yang mulia. Ya, nanti nggak boleh lagi terlambat ya. Siap yang mulia, baik. Ini kalau terlambat terus susah kita nih. Baik. Nanti di strap pakai apa? Pakai push up. Silakan, Pak.
Permohonan pembatalan keputusan Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia Nomor 360 Tahun 2024.
Tentang penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
Secara nasional dalam pemilihan umum.
Tahun 2024 yang diumumkan secara nasional pada hari Rabu tanggal 20 Maret 2024.
Pukul 22.19 waktu Indonesia Barat.
Sepanjang hasil perolehan suara partai politik dan calon pengisian keanggotaan DPRD Provinsi Papua Barat.
Oke, cukup. Lanjut ke pokok permohonan, Pak.
Kewenangan, kedudukan hukum, tenggat waktu dianggap dibacakan.
Bahwa pemohon menolak hasil penghitungan suara yang dilakukan oleh termohon.
Dalam rekapitulasi penghitungan perolehan suara untuk pengisian keanggotaan DPRD Provinsi Papua Barat.
Sepanjang mengenai perolehan suara pemohon dan perolehan suara Partai Perindo sebagai berikut.
Oke, ini dapil 3 Pak ya untuk Provinsi Papua Barat.
Kurang. Oke, dialihkan ke mana?
Bahwa perolehan suara pemohon yang benar dan berpengaruh pada perolehan kursi anggota DPRD Provinsi Papua Barat.
Daerah Pemilihan Papua Barat 3 adalah sebagai berikut.
Perolehan suara menurut termohon Partai Golkar.
Kemudian Partai Perindo menurut termohon
Bahwa selisih suara sebagaimana tabel di atas disebabkan karena termohon selaku penyelenggara pemilu dengan sengaja menambah perolehan suara Partai Perindo sebanyak
Jadi ini paling banyak ya penambahan suara Perindo di sini menurut pemohon ya.
Tiga, persandingan perolehan suara pada distrik Faburuar.
Partai Golkar termohon, menurut termohon 98, menurut pemohon.
Partai Perindo termohon 373, menurut pemohon 45.
Di dapil ini Golkar dapat berapa kursi?
Tiga, bahwa menurut pemohon.
Selisih perolehan suara di atas disebabkan adanya pengurangan suara pemohon pada distrik Wariangar sebanyak 11 suara.
Dan penambahan suara Partai Perindo pada distrik Wariagar sebanyak 448 suara.
Serta penambahan suara Partai Perindo pada distrik Pawuar sebanyak 324 suara dengan uraian fakta-fakta sebagai berikut.
Perolehan suara Partai Perindo pada distrik Wariagar berdasarkan formulir C.
Hasil salinan sebanyak 89 suara dengan rincian sebagai berikut.
Nggak usah disebut, Pak ya. TPS 071.
Ini sudah uraiannya A sampai G dianggap dibacakan.
Perolehan suara Partai Perindo pada distrik Weriagar.
Perolehan suara Partai Perindo pada distrik Wariagar berdasarkan formulir D.
Bukti P1 sampai P1I.
Bertambah 448 suara menjadi 537 suara.
Perolehan suara pemohon pada distrik Wariagar berdasarkan formulir C.
Hasil salinan sebanyak 396 suara.
TPS 1 dianggap dibacakan.
A sampai G dianggap dibacakan ya.
Perolehan suara pemohon berdasarkan formulir model D.
Hasil Kapko DPRD PB halaman 2 sampai 2.
Tiga, lembar 2 bukti P1.
P11i berkurang 11 suara menjadi 385 suara.
Perolehan suara Partai Perindo pada 5 TPS distrik.
Fawar sebanyak 50 suara.
Akan tetapi pada saat rekapitulasi penghitungan perolehan suara.
Tingkat kecamatan dan rekapitulasi penghitungan perolehan suara tingkat kabupaten.
Berdasarkan formulir D hasil Kapko DPRD halaman.
Sehingga perolehan suara Partai Perindo yang semestinya 50 suara.
Berubah menjadi 373 suara.
Bahwa akibat terjadinya pengurangan suara pemohon.
Dan penambahan suara Partai Perindo.
Telah merugikan perolehan suara pemohon.
Dan perolehan kursi pemohon pada daerah pemilihan Papua Barat III.
Untuk pengisian jabatan anggota DPRD Provinsi Papua Barat.
Bahwa apabila tidak terdapat pengurangan perolehan suara.
Dan tidak terdapat penambahan suara Partai Perindo.
Sebagaimana diuraikan di atas.
Telah sepatutnya termohon menjadikan pemohon.
Sebagai partai politik yang memperoleh kursi ke-1 dan kelima.
Pada daerah pemilihan Papua Barat III.
Untuk pengisian jabatan anggota DPRD Provinsi Papua Barat.
Oke, berarti kan Golkar dapat 2 kursi di sini ya.
Dan yang sedang diperjuangkan untuk kursi kelima ya.
Bahwa berdasarkan fakta hukum di atas.
Pemohon memohon kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk menetapkan perolehan suara pemohon.
Sebagaimana termuat dalam petitum pemohon.
Berdasarkan hal-hal sebagaimana terurai di atas.
Pemohon memohon kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk menjatuhkan putusan sebagai berikut.
Satu, mengabulkan permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Dua, membatalkan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 3.
Penetapan hasil pemilihan umum presiden dan wakil presiden.
Anggota Dewan Perwakilan Rakyat, Dewan Perwakilan Daerah.
Dan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Kota.
Secara nasional dalam pemilihan umum tahun 2024.
Tanggal 20 Maret 2025.
Sepanjang Dapil Papua Barat.
Tiga, untuk pengisian calon anggota DPRD Provinsi Papua Barat.
Tiga, menetapkan hasil perolehan suara yang benar.
Untuk pengisian calon anggota DPRD Provinsi Papua Barat.
Golkar dengan Perindonya yang disebutkan.
Memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum.
Atau apabila Mahkamah Konstitusi berpendapat lain.
Mohon putusan yang seadil-adilnya.
Pemohon ucapkan terima kasih. Terima kasih. Ini ada klarifikasi dari Yang Mulia Pak Arsul Sani, dipersilakan.